Seorang guru honorer yang menyampaikan ancaman bunuh Jokowi di Facebook ditangkap tim siber Ditreskrimsus Polda Jawa Timur.
Guru honorer ini mengaku menyampaikan ancaman karena terdorong panasnya situasi politik saat ini.
Seorang guru honorer sebuah SD di Sumenep, Madura bernama Hairil Anwar, 35 tahun,
Tak berkutik ketika digiring anggota Subdit Siber Ditreskrimsus Polda Jawa Timur Minggu siang.
Guru SD ini ditangkap lantaran membuat ujaran kebencian terhadap Presiden Jokowi melalui media sosial.
Dalam satu di antara unggahannya, ia mengancam akan membunuh presiden.
Tak hanya itu, unggahan Hairil Anwar juga mengandung kata-kata hinaan terhadap Menko Polhukam Wiranto.
Dalam memuat ujaran kebencian melalui Facebook, Hairil menggunakan nama berbeda, yakni menggunakan akun Putra Kurniawan.
Hairil mengaku dirinya menyampaikan ujaran kebencian terhadap presiden lantaran terbawa panasnya suhu politik di media sosial Facebook.
Ia juga mengaku pendukung paslon Capres-Cawapres nomor urut 02.
Saat ini polisi tengah mendalami beberapa unggahan tersangka yang mengandung ujaran kebencian dan penghinaan.
Tersangka sendiri ditangkap di sekolah dasar negeri tempatnya mengajar di Dusun Morsongai, Desa Panaan, Kabupaten Sumenep, Madura.
Mendapatkan laporan informasi terkait dengan adanya ujaran kebencian maupun penghinaan terhadap penguasa.
Kemudian kita tindak lanjuti, kita profiling, dan ternyata yang bersangkutan menggunakan akun Putra Kurniawan.
Kita setelah telusuri bernama aslinya adalah Chairil Anwar, seorang guru SD di daerah Sumenep, guru honorer.
Kemudian kita telusuri keberadaan yang bersangkutan dan pada hari Sabtu kemarin yang bersangkutan bisa diamankan di tempat kerjanya itu di sekolahan SD-nya.
Sementara akibat perbuatannya, Chairil Anwar dijerat dengan Undang-Undang ITE pasal 28 ayat 2 junto.
Pasal 45A ayat 2 tentang ujaran kebencian dengan ancaman hukuman maksimal 6 tahun penjara.
Wahyu Pratama Putra, Surabaya, Jawa Timur.